Bagi Anda yang bingung memilih tempat liburan di akhir pekan,
Anda bisa mengunjungi Jakarta Fair yang digelar dari tanggal 14 Juni sampai 16 Juli.
Dan saya kepo apa aja sih yang ada di dalamnya. Let's go.
Event tahunan menyambut ulang tahun Jakarta ini kembali digelar selama 33 hari di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Jika Anda berkunjung ke Jakarta Fair, berbagai macam kuliner akan menyambut Anda di tiap sudutnya.
Mulai dari kuliner khas Nusantara sampai kuliner mancanegara bisa Anda temukan di sini.
Salah satunya adalah area Jakarta Food Festival yang menyediakan sekitar 40 booth selama Jakarta Fair berlangsung.
Sekarang saya sudah berada di dalam Jakarta Fair.
Dari sekian banyak makanan yang ada di Jakarta Fair, mulai dari ayam goreng, kerak telur,
Tapi saya tertuju dengan satu kuliner, yaitu dodol khas Betawi sebelah sini.
Selamat malam, Ibu.
Nah, ini aku lihat dodol ini menarik banget ini.
Oke Ibu, aku boleh coba ngaduk?
dorong terus tarik torong terus tarik gitu ya
Ini ngaduk berapa lama, Bu?
Ini kalau dari pertama membuatnya sampai udah jadi dodol ini 8 jaman. 8
Ngaduk mulu. Berarti Ibu datang ke Jakarta Fair jam berapa?
Kita kan kalau ke Jakarta Fair dari pagi.
Oh, dari pagi.
Ternyata ini ngaduk dulu kayak gini tuh nggak sebentar.
Jam dibutuhkan untuk supaya adonannya seperti ini, Bu.
Dan untuk suhunya, untuk apinya itu berapa besar, Bu, kalau boleh tahu?
Itu api sedang aja.
Sebagian pengunjung di sini tidak hanya berkunjung untuk menghabiskan uang.
Melainkan datang untuk berkompetisi.
Salah satunya di Anjungan DKI Jakarta yang menggelar lomba melukis untuk anak.
Selain itu, berbagai macam pameran mulai dari otomotif, fashion, elektronik,
Dan gadget hadir dengan promo yang menjadi daya tarik bagi masyarakat Jakarta maupun luar Jakarta.
Tidak hanya itu, konser yang dimeriahkan segudang musisi tanah air menjadi daya tarik lain bagi anak muda.
Selain makanan kuliner khas Betawi, saya juga cobain salah satu kuliner khas Korea nih.
Ini ada baby crab di sini.
Nggak jauh beda dengan udang.
Nah, sambil saya makan bebek live ini, saya akan menuju ke lokasi yang paling ditunggu oleh masyarakat.
Yaitu tempat konser di panggung utama.
96 musisi tanah air akan tampil di panggung utama Jakarta Fair hingga 16 Juli mendatang.
Dalam sehari, akan ada tiga musisi yang tampil memeriahkan event tahunan ini.
Jika Anda berencana untuk menonton konser, Anda harus merogoh kocek sebesar Rp100.000.
Untuk kelas reguler dan Rp175.000 untuk kelas
Oke, setelah muter-muter Jakarta Fair, habis kulineran, habis ngeliat booth, pakaian segala macam.
saya mengakhiri sadikata fair untuk menikmati konser
Menonton konser di panggung utama dan ini dia, Mahalini.
Walaupun baru diguyur hujan dan konser sempat ditunda sementara, area panggung utama tetap ramai oleh pengunjung.